Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali menyatakan sikap menyayangkan peristiwa dikeluarkannya seluruh pemain Indonesia.
Dari kejuaraan All England di Birmingham, Inggris.
Hal tersebut disampaikan Menpora Zainuddin Amali Kamis siang di kantornya. Sistemnya ketat.
Menpora mengatakan seharusnya penyelenggara bersifat objektif.
Apalagi ada informasi yang menyebut ada pemain bulu tangkis dari negara lain yang tetap diperbolehkan ikut bertanding.
Padahal berada dalam pesawat yang sama dengan atlet bulu tangkis Indonesia.
Seperti diberitakan Federasi Bulu Tangkis Dunia atau Badminton World Federation atau BWF.
Memutuskan menarik keluar seluruh pemain dan ofisial dari Indonesia.
Karena diketahui berada dalam pesawat yang sama dengan satu penumpang yang terdeteksi positif COVID-19.
Dalam penerbangan dari Turki menuju Inggris melalui National Health Service NHS Inggris.
Seluruh pemain dan ofisial tim Indonesia wajib menjalani karantina selama 10 hari.
Keputusan tersebut membuat pemain Indonesia.
Tidak bisa ikut bertanding dalam kejuaraan All England 2022.
Harusnya pihak penyelenggara maupun pihak BWF.
Lebih objektif apa yang terjadi sebenarnya.
Tidak langsung dipukul rata.